Kamu pasti baru lihat Kang Amin lagi sama cewek baru itu ya.
Ayo, ngaku aja, Pur. Kamu cemburu kan?
Eh, siapa yang cemburu?
Kok kamu marah sih, Pur?
Siapa yang marah?
Itu mata kamu melotot, berarti marah.
Begitu dong akur.
Jak, kamu kok dari tadi diem aja?
Ada apa, Jak?
Makanya gue gak mau cerita sama lo.
Jak, kata bapak saya.
Kalau kita lagi ada masalah.
Cerita ke orang itu bisa bikin lega.
Kalau orang yang lagi ada masalah terus cerita ke lo.
Malah bakalan lebih ribet.
Jak, kamu masih gak mau cerita sama saya?
Jak, kamu mau ke mana?
nggak aku mau ke rumah
Nih, kamu hari ini udah ketemu Marika? Udah. Terus kata Mbak Rika apa? Nggak ngomong apa-apa.
Ih, kok gitu sih? Emangnya ketemu Mbak Rika di mana? Di jalan, Teh. Pas saya tadi nganterin Neng Ineke.
John, dawet lo masih ada? Masih ada, cuy.
Kalau beli kantong plastik sama karet yang murah di mana? Jalan Wasir, deket perempatan yang
Lu beli di situ? Enggak, aku beli di tempat yang lebih murah. Barangnya gimana? Bagus?
Pur, kamu dari mana?
Kamu pasti baru lihat Kang Amin lagi sama cewek baru itu ya? Enggak. Ngapain? Ayo, ngaku aja, Pur.
kamu cemburu kan
eh siapa yang cemburu

siapa yang marah

Begitu dong akur.
Kalau akur kan enak dilihatnya.
Oh iya, siapa di antara kalian berdua yang mau nganterin saya?
Mas Pur, kalau dilihat dari tampangnya kelihatan lagi bahagia nih.
Jadi besok mulai rencana jualan kacang hijaunya.
Jangan aku yang doain, cuy.
Aku udah lama doa aja nggak dikabul.
Kalau kamu yang doa, kayaknya dikabul deh, cuy.
Karena aku orang baik ya?
Karena doa orang yang teraniaya dikabul, cuy.
Berarti besok rencananya mangkal di mana?
Rencana sih mau keliling dulu.
Soalnya kalau mangkal, ntar calon konsumen nggak tahu.
Syukur deh kalau gitu.
Syukur nggak punya rencana mangkal di pangkalan ojek.
Emang kenapa kalau mangkal di pangkalan ojek?
Yang pertama, pangkalan jadi sempit.
Yang kedua, aku jadi punya saingan, cuy.
Masa nggak tahu harga es dawet aku yang udah populer ini?
Gak update kamu, cuy.
Ini baru update.
Katanya ada orang baru di kampung kita.
Iya, Pak Sopian, cewek.
Ih, Pak Sopian, bukan cantik lagi.
Tapi cuantik campernik.
Terus kenapa ini berhenti?
Kan tadi Pak Sopian nanya.
Jadi saya berhenti buat jawab.
Mau beli es dawet lagi?
Ntar pas gue jualan, gue jadi nggak kaku dorongnya.
Gue dorong gerobak lo kan sekalian jualan es dawet lo.
Kalau kamu yang dorong, aku takutnya malah gak ada yang mau beli.
Lowongan pekerjaan, Kang.
Buat nyari kerjaan.
Kang Ojak kan udah kerja.
Jadi supir ojek.
Kalau gitu motornya saya pinjam.
Cuy, dorongnya jangan gitu, cuy.
Itu menghambat perputaran roda.
Gagangnya tekan dikit.
Itu kebanyakan nekennya.
Oh, Bu Pohan.
Mau pesan berapa toples?
Mau diantar kapan?
Insya Allah bisa, Bu.
Insya Allah bisa. Iya.
Makasih banyak ya, Bu.
Tat, ada pesanan kue dari Bu Pohan.
Kok Pohan pesen kue, Mak?
Itu nama orang, ibu-ibu.
dia mau pesen kasteng sepuluh toples
Tapi lo kudu belanja sekarang.
Soalnya dia perlunya besok sore mau diantar.
Iya, Mak, nanti Tati belanja.
Seperti itu, lo yang belanja.
Ih, emak emang gak tahu.
Bang Ojak kan ngojek, Mak.
Ya udah deh.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu